Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Connected. Kritik bahkan hujatan dapat menyerang siapa saja.
Apalagi di era digital seperti sekarang, kritik, hujatan seakan menjadi hal lumrah di media sosial.
Termasuk kritik terhadap para ibu, saya salah satu ibu soalnya.
Pola pengasuhan menjadi sasaran empuk para mom shamer.
Berkomentar dengan tujuan merendahkan dan mempermalukan seorang ibu kini dikenal dengan istilah mom shaming.
Beginilah pengalaman River ketika mencicipi selai coklat untuk pertama kalinya.
Momen manis ini dibagikan sang ibu, penyanyi Kelly Clarkson, di akun media sosial pada 2007.
Bukannya dibanjiri pujian tingkah lucu River, Kelly Clarkson justru dikritik habis-habisan.
Tak sedikit yang menganggap River belum pantas mengkonsumsi makanan tersebut.
Bintang Legally Blonde, Reese Witherspoon juga tak luput dari serangan mom shamers.
Pada 2015, ia mengunggah foto cinnamon rolls atau roti kayu manis buatannya di akun Instagram.
Namun para pengikutnya justru berkomentar pedas dengan menyebut makanan tersebut bukan pilihan sehat untuk sang anak.
Dari deretan pesohor Hollywood, model dan istri penyanyi John Legend, Chrissy Teigen.
Nampaknya yang paling sering dibanjiri.

Ketika Chrisye mengunggah fotonya tengah bermain papan luncur sambil memangku putrinya, Luna.
Warganet mengkritik apa yang dilakukan Chrisye dapat membahayakan Luna.
Namun Chrisye tak pernah peduli dengan komentar netizen karena menurutnya ia tahu apa yang terbaik untuk anak-anaknya.
Sementara dari dalam negeri, pembawa acara Marissa Nasution juga tak luput dari mom shaming di media sosial.
Momsamers mengkritik Marissa yang dianggap memberikan susu formula kepada anaknya tanpa memperjuangkan pemberian ASI.
Tubuh Marissa usai melahirkan anak pertamanya juga ikut kena sindir.
Menanggapi komentar warganet, Marissa menjawab hal itu bukanlah urusan publik.
Namun seakan gerah dengan kritik bertubi-tubi, Marissa pun memberi pelajaran dengan mengunggah wajah akun-akun yang mengkritiknya melalui Instagram Story.

Di era digital ini, media sosial berpotensi menjadi penadah kritik.
Kritik dan adu argumentasi sering dilakukan oleh mereka yang tidak saling kenal tapi merasa paling benar.
Mereka pun kerap menghakimi ibu-ibu lain yang berbeda pendapat atau cara memperlakukan anak.
Hal-hal inilah yang belakangan dikenal dengan istilah mom shaming.
Ibu yang dikritik dan dihujat pun seolah-olah dipermalukan.
Dikutip dari haibunda.com,
Penyebab seorang ibu melakukan mom shaming antara lain rutinitas mengasuh anak yang menyebabkan kebosanan.
Dalam keadaan emosional, seseorang cenderung mudah mengeluarkan komentar tentang orang lain.
Iri dengan apa yang dimiliki orang lain, tidak yakin dengan identitas diri.
Kadang membuat seorang ibu merasa lebih aman berada di dekat kelompok yang memiliki pemikiran yang sama.
Hasrat ingin diakui juga kadang membuat seseorang mudah melontarkan komentar terhadap ibu lainnya.
Berkomentar terhadap pola asuh seseorang sah-sah saja.
Tapi perlu diingat, jangan sampai komentar yang kita sampaikan justru membuat ibu lainnya sakit hati.
Setiap orang tua memiliki pola pengasuhan yang berbeda-beda.
Karena semua ibu pasti tahu dan menginginkan yang terbaik bagi buah hatinya.
Bagaimana bonding atau kedekatan hubungan ibu dan juga anaknya.
Tapi sekarang berbeda karena ini yang menjadi concern adalah bagaimana antar ibu.
Antar para ibu ini ternyata saling melemparkan, mungkin maksudnya baik sih berkomentar.
Tapi yang menerimanya juga kadang-kadang mungkin, aduh kayaknya nggak ini kali.
Dan kebanyakan dilakukan di media sosial.
Kita akan bahas why, kenapa kita harus men-stop mom shaming.
Ada Mbak Lizzie di sini. Mbak, terima kasih sudah datang. Are you mom? Hi, thank You.
Mom of three. Oke.
ibu dari tiga

Kita ngomongin soal mom shaming, berarti aku harus ngucapin selamat Hari Ibu dulu.
thank you selamat hari ibu juga
Mother's Day untuk semua ibu-ibu yang ada di Indonesia tentunya.
Tapi kalau kita ngomongin mommy shaming, sebenarnya kan mom shaming ini bukan karena sekarang aja kan.
Bukan karena kita berhadapan di era digital, media sosial, karena kita main Instagram, Facebook.
Sebenarnya mungkin udah ada dari dulu, tapi kenapa kayaknya sekarang tuh lebih masif gitu.
Lebih kerasa.
Karena memang media sosial kah atau gimana sih?
Benar, dari dulu memang udah ada.
Zaman kita, zaman dari ibu-ibu kita generasi sebelumnya juga pasti baru punya anak sebentar.
Langsung si tante, si nenek, orang yang lebih senior, tetangga pasti juga banyak ngajarin.
Apalagi mereka merasa sudah punya anak yang lebih besar, sementara anak kita masih kecil.
Kenapa sekarang ada nama mom shaming?
Karena satu, menurut saya selain ada undang-undang ITE juga, terus sebelumnya menurut saya karena hak asasi.
Ini sangat kita gencarkan.
Jadi namanya membuli, yo sekarang kan juga lagi trend.
Karena mom shaming itu masuk dalam bullying kan, perundungan kan?
Satu payung yang sama perundungan.
Saya kan cuman komentar gitu, kayaknya kamu kalau misalnya ini lebih baik gini deh ke anak kamu atau gini.
Tapi kadang kadang susah nih untuk dipilah-pilah mana yang komentar atau mana yang mom shaming gitu.
It's the same like kita tadi bilang perundungan, sama aja.
Banyak orang nggak ngerasa bahwa am I bullying, am I hurting, am I ngomong komentar tentang ke mama lain.
Kan aku cuma mengedukasi.
Karena kita nggak pernah aware dan ini baru aja.
Right? Nggak, bukan baru ya, artinya baru disadarkan gitu.
Eh, hati-hati lo bicara seperti itu.
It's okay. It's better late, lebih baik telat daripada nggak tahu.
Oke, apa sih yang menjadi alasan orang itu gini, kita biasanya kan terkenal dengan kita orang Indonesia yang suka basa-basi kan.
Apa yang menjadi alasan? Apakah karena memang base-nya basa-basi kah?
Kenapa orang-orang ini suka suka melontarkan kritikan, komentar yang pedas gitu, yang akhirnya berujung dengan mom shaming itu dan mereka sebagai mom shamer gitu, apa?
I like it. Mom shamer ya, berarti pelaku ya.
Alright. Motivasi jadi mom shamer atau pelaku satu, bisa iri, bisa karena mereka juga insecure.
Ya, kalau namanya orang insecure kan mereka memproyeksikan kan, memproyeksikan hal negatif.
Bisa jadi memang karena niat baik aja, cuman cara penyampaian, simply because masalah komunikasi yang nggak ngerti.
This is penting sekali. Kita kadang-kadang ingin mengedukasi, tapi kalau cara kita nggak tepat dan kita nggak kenal gaya komunikasi orang lain, bisa sakit hati.
Benar-benar, apalagi kalau dihadapkan dengan ibu-ibu yang mungkin baru melahirkan kan suka ada baby blues.
Benar, itu udah tertekan mereka sendiri, sudah banyak tekanan, kurang tidur pula, ditambah lagi dengan.
Dengan apa namanya komentar.
Nah, yang bikin makin serem adalah atau makin negatif karena komentar-komentar negatif ini lebih banyak daripada pujiannya.
Kalau pujiannya seimbang, misalnya contoh gini, "Hey, congratulations ya, udah kamu pasti hebat banget, kamu bisa melakukan mengurus anak sendiri loh."
Tapi kok saya perhatikan gitu ya kan.
So balance lah. Jadi artinya nggak langsung mengkritisi.
Why we should stop mom shaming? Artinya mungkin kan cuman kritikan biasa lah gitu atau komentar biasa gitu, tapi kayaknya efeknya juga bisa luar biasa gitu.
Jadi apa dampaknya mungkin ke ibu yang dikritik tuh mungkin bisa jadi depresi kah gitu. Kenapa kita harus stop mom shaming?
Dampaknya memang benar, memang bisa depresi, tergantung bisa baby blues.
So, kenapa kita mesti stop mom shaming?
Satu, karena tidak ada dead shaming.
Kenapa nggak ada death shaming?
Karena nggak adil, karena kita melihat bahwa masyarakat melihat bahwa sepertinya tanggung jawab anak itu, mengurus anak adalah ibunya.
Itu dulu ya, banyak ibu yang misalnya mengurus anak full time mom. Tapi sekarang kan ibu juga ikut mencari nafkah, bekerja sama-sama sama si ayah.
Tapi kenapa tanggung jawab sepenuhnya mengurus anak kepada si ibu?
Kalau gitu bikinlah dad shaming juga.
Tapi enggak kan?
So jadi sudah jadi ibu harus kerja juga, harus mengurus anak juga. Kita berusaha memanage, mengurus anak, tapi tiba-tiba dikritik negatif. Oh, can you imagine rasanya seperti apa gitu.
Tapi mom shaming itu kalau kita lihat nggak melulu atau nggak harus di media sosial kan, melalui kolom-kolom si followers atau kolom-kolom komen itu, mom shaming itu bisa dari lingkungan nggak sih?
Artinya, apa, secara verbal kayak.
Di kehidupan, di orang-orang terdekat gitu, Mbak?
Justru orang terdekat lebih sering lagi.
Karena orang terdekat itu kan biasanya kalau ngomong ceplas-ceplos, mereka nggak ada filter ya, right?
Atau di media sosial, because kadang-kadang kita ngerasa nggak kenal.
Strangers itu paling gampang komentar sama strangers lain ya.
Orang terdekat juga sama, orang terdekat adalah orang yang paling biasanya suka kasih kritik.
Tapi kan kalau orang tua kita bilang, "Heh, kamu anakmu seperti ini," dia kasih saran gitu, kita kan nggak bilang, "Mami."
Mami melakukan mom shaming.
Saya. See?
So please, kita harus melihat ini dengan jeli juga. Ya.
Satu, benar nggak sih orang lain berkomentar buruk kepada kita?
Dua, jangan-jangan kita juga baper. Kita tipe orang yang memang sebagai ibu itu nggak legowo juga dikasih masukan.
Kita masih akan membahas mom shaming, kenapa kita harus men-stop mom shaming.
Saya di ujung telepon sudah
Biasanya kan mom shaming itu dilakukan kepada ibu-ibu yang baru melahirkan, kebanyakan ya.
Nah, apakah ibu yang berikut ini juga merasakan kritikan-kritikan dari mom shamer? Sudah bergabung dengan saya hari ini ada Natasha Rizky.
Aca, selamat malam.
Terima kasih ya sudah bergabung di Connected.
Aca baru saja melahirkan anak ketiga ya, kurang lebih seminggu yang lalu.
Aca mau tahu dong, pernah nggak sih dibully atau dikomentar yang pedes-pedes gitu di media sosial?
Dari mom shamer apa misalnya baru melahirkan kah atau apa?
Banyak banget sih, aku udah ngelewatin itu dari anak pertama.
Contohnya apa tuh, Cak?
Sampai anak ketiga itu benar-benar ada aja komentar-komentar pedes.
kayak apa contohnya

Pertama aku, kan memang anak pertama kan bilirubinnya agak tinggi.
Jadi pas dibawa pulang ke rumah tuh ya emang agak masih kuning-kuning gitu.
Terus anak aku dikatain, ih anaknya kok hitam sih, gitulah. Terus anaknya kok nggak putih.
Pokoknya itu yang anak pertama Megumi itu dikata-katain kayak gitu.
Terus kalau yang anak kedua, Miska, cara aku foto gitu segala macam posisi.
Kayaknya tuh mereka udah yang paling tahu banget gitu.
Tapi tuh ngasih tahu ini tuh nggak DM atau yang baik gitu ngasih.
Tapi tuh mereka kayak seolah-olah aku tuh kayak.
Bukan ibu yang baik gitu.
Jadi kayak aku tuh nggak ngerti apa-apa gitu soal anak aku gitu. Pokoknya kamu salah aja pokoknya ya di mata mereka ya.
Mau ngapain aja, posting foto.
Ini sih belum ya.
Tapi sih kemarin udah ada yang mulai tuh tiba-tiba netizen mendadak yang langsung mendadak pinter.
Terus fotonya di kayak tempat tidur bayi gitu.
Terus kepalanya anak aku kebetulan si Miguel tuh lagi agak ngeliat ke kamera.
Jadi agak miring terus langsung panjang gitu.
Ada beberapa netizen yang langsung ngasih tahu rame.
Ya kayak gitu deh.
Oke, apalagi Aca kan dianggapnya mungkin ibu muda yang nggak ngerti apa-apa.
Jadi kayak salah semua.
Tapi ini yang komentarin berarti kebanyakan ibu-ibu ya?
Artinya orang-orang yang kayaknya mungkin udah pernah melahirkan ya, netizen-netizen ya.
Apa yang Aca lakukan atau apa yang Aca pertama kali rasain ketika dapat komentar-komentar pedes kayak gitu?
Waktu yang pas Megumi sih yang aku lumayan.
Baru pertama kali jadi ibu ya.
Sampai semua komen tuh aku balesin gitu waktu pas awal-awal.
Jadi kayak bener-bener nggak terima gitu loh.
Maksudnya Kak, kalau akunya mungkin nggak apa-apa lah dikata-katain gitu.
Atau misalnya mereka nggak suka sama aku.
Cuman please jangan hina anak aku gitu.
Jadi kayak istilahnya gini lah.
Kamu boleh, maksudnya lo boleh deh ngata-ngatain gue, tapi jangan bawa-bawa anak gue gitu.
Nah itu biasanya, nah waktu pas awal-awal tuh aku balesin.
Terus mereka tuh makin senang kan kalau diladenin.
Kalau yang udah Miska, udah yang ketiga ini sih aku lebih santai banget sih.
Jadi kayak mereka mau kayak apa tahu juga ya aku lebih santai.
Maksudnya nggak diladenin.
Tapi kalau udah yang keterlaluan banget.
Biasanya aku balesnya udah ke DM.
Jadi nggak aku balas lagi lewat komen.
Karena itu akan jadi pemicu orang lebih banyak bakal komentar negatif atau positif gitu. Jadi.
Jadi aku sih lebih prefernya lebih ke DM.
Oke, terima kasih Aca. Mudah-mudahan apa ya, bisa jadi pelajaran juga buat kita.
Tapi kayaknya sekarang udah kebal ya untuk balesin.
Untuk gak balesin mungkin udah gak peduli lagi sama komentar-komentar itu ya.
Udah nggak terlalu peduli sih, Kak.
Soalnya kayak semakin seneng dibales ya dianya makin seneng dan ngasih panggung buat mereka juga.
Jadi mendingan udahlah diemin aja.
Udah anak ketiga juga gitu.
Jadi kayak udah lebih santai.
Terima kasih Aca sudah bergabung.
Sudah sharing pengalamannya di CN Connected malam hari ini.
Tuh Mbak Lizzie, itu memang yang terjadi kan?
Kenapa orang-orang itu semakin mendapatkan kayak energi gitu ya?
Kayak asupan vitamin.
Udah ketahuan itu berarti motifnya.
Tadi kita kan lagi ngomongin tentang bedanya.
Apa namanya, memberikan nasihat dan mencemooh begitu ya kan.
Kalau tadi dibalesin dan makin panas, itu berarti memang sudah.
Memang udah pure motivasinya nggak baik.
Beda kalau misalnya.
Memang kita ingin mengedukasi.
Tapi tahu nggak, kalau menurut saya apa yang dilakukan Acha itu luar biasa sih.
Kalau lihat dari profilnya Acha kan Acha basically is a public figure juga ya.
And dia menikah muda sekali.
Tapi banyak yang nggak tahu loh bahwa dia juga bikin buku.
So as a public figure, of course banyak banyak banyak orang iseng ya kan.
Mungkin juga banyak ibu-ibu haters itu yang insecure.
Gue di rumah anak cuma satu gitu ya.
Dia masih cari duit, bisa apa?
Bisa kerja gitu kan. Aktualisasi
Ini kan sesuatu sebenarnya banyak banget yang ngiri sama Acha.
Menikah muda, punya anak di usia muda, 3.
Dan masih punya karya.
Mengurus rumah tangga dengan baik.
Amazing banget dan sebenarnya kita harus jadiin Acha sebenarnya inspirasi actually buat jadi moms.
Actually Hari Ibu untuk esok. Iya.
Muda tapi bisa jadi inspirasi untuk menangkal mom shamer itu ya.
I'm gonna give compliment buat mengcounter yang jelek-jelek Acha.
You got my apa namanya, respect saya yang paling tinggi lah sebagai ibu.
Terakhir Mbak Lizzie, sebelum kita tutup diskusi soal mom shaming.
Apa sih yang bisa kita lakukan untuk menangkal energi energi negatif dari mom shamer itu?
Pertama, itu nggak bisa dicegah.
So if you think, kalau ibu-ibu berpikir bahwa aduh kok saya, jangan merasa jadi korban. Memang.
Sekarang semua orang punya hak, ya.
Kamu punya hak untuk berbicara, saya punya hak untuk berbicara.
Tergantung kitanya aja, ya kan.
Kalau kita punya mental yang kuat, kitanya juga mental kita kuat dalam artian kita juga nggak ragu.
Kenapa kita harus pusing apa kata orang nilai kita?
Terus yang kedua juga selain itu juga kita lihat.
Jangan-jangan apa kata orang itu sebenarnya hanya pemicu dari suatu kondisi mental yang memang satu lagi rapuh.
Misalnya kita lagi ada masalah.
Atau sama dalam rumah tangga.
Jadi sebenarnya yang perlu dibetulin bukan mereka, tapi menjadi suatu pengingat atau alert.
Hey, kok saya baper sekali?
Kenapa saya merasa insecure?
Ini rasanya sudah nggak sehat.
Tapi memang benar kata Aca.
Ada yang memang perlu kita tanggapi.
Buat jadi pelajaran buat mereka juga ya.
Buat jadi pelajaran juga artinya bisa kayak kasus body shaming nggak?
Sekarang kan juga bisa dipidanain kan?
Kalau Anda ingin mengedukasi dan Anda tersinggung, why not?
Banyak seleb saya sudah lihat kayak misalnya juga teman-teman kita Asri Welas juga yang digunakan fotonya untuk hal-hal yang lain dan seperti ini.
Jadi di screenshot and then bisa taruh seperti tadi di DM ataupun juga mau dipermalukan secara publik bisa.
Kan kita ada buktinya.
Jadi jangan pernah ngerasa nggak pernah ada jalan keluar.
Jangan bikin Anda victim, itu komentar itu nggak perlu Anda tanggepin.
Itu sifatnya hanya stimulus netral.
Jadi itu alasan kenapa kita harus stop mom shaming dari sekarang ya.
Terima kasih Mbak Lizzie sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Ini dia diskusi kita bersama Mbak Elizabeth Santosa.
Terima kasih sekali lagi.
Selamat Hari Ibu.